Guna memacu pensiunan aparatur sipil negara atau ASN dan Purnawirawan TNI Polri, Bank Mandiri Taspen Mantap.
Bekerjasama dengan Toko Mandiri Indogrosir, PMI menghadirkan toko kelontong wirausaha Mantap Sejahtera. Usaha.
Ini diharap memberikan alternatif jenis usaha bagi para pensiunan sekaligus memberikan kemudahan dari sisi modal dan pelatihan.
Sehingga usaha dapat tumbuh dengan baik dan mendukung sektor mikro sebagai penopang ekonomi nasional.
Pimpinan Bank Mandiri Taspen meresmikan toko Sembako 61 di Jalan Islamiyah, Kelurahan Mabar Hilir, Kecamatan Medan Deli, Kota Medan, Sumatera Utara pada Kamis siang.
Toko Wirausaha Mantap Sejahtera buah kerjasama Bank Mandiri Taspen dengan Toko Mandiri Indogrosir TMI.
Guna memacu para pensiunan aparatur sipil negara dan TNI Polri berwirausaha.
Toko ini milik Pringadi Senen untuk kegiatan sebagai pensiunan ASN UPT Balai Besar Pengembangan Sumber Daya Manusia dan Penelitian Kementerian Komunikasi dan Informasi RI di Sumatera Utara.
Bank Mandiri Taspen menilai kerjasama ini penting untuk memberikan alternatif jenis usaha bagi para pensiunan.
Bank Mantap memberikan kemudahan baik dari sisi modal dan pelatihan, yaitu wirausaha mantap sejahtera.
Sehingga diharapkan usaha tersebut dapat tumbuh dengan baik dan mendukung sektor mikro sebagai penopang ekonomi nasional.
Bank Mantap memberikan modal usaha dengan plafon hingga 500 juta rupiah.
Dengan tenor dapat disesuaikan hingga para pensiunan berusia 75 tahun atau para pensiunan dapat menabung 180 juta rupiah dengan deposit selama 60 bulan.
Serta Bank Mantap memberikan paket gratis dan benefit untuk modal toko tersebut.
Bank Mantap menawarkan dua paket, yaitu paket silver dan paket gold.
Paket silver menawarkan

Sedangkan untuk paket gold, para nasabah mendapatkan 700 item dagangan dengan luas toko 3 x 5 meter persegi serta peralatan penunjang toko.
Pada awal 2021, Bank Mandiri Taspen menargetkan minimal 50 pensiunan yang dapat berwirausaha toko kelontong Mantap Sejahtera.
Dengan dukungan jaringan Indogrosir di 25 hub Indogrosir yang tersebar di Pulau Sumatera,
Jawa, Kalimantan, dan
Sulawesi.
Diharapkan dapat memudahkan akses para pensiunan yang ingin membuka toko ini di wilayah tersebut.
Dan kami ingin membuat pensiunan setelah pensiun tetap berkarya.
Yaitu kami buatkan usaha yang akan profitable namun resikonya kecil.
Sehingga kami bekerja sama dengan partner kami.
Di mana partner yang kami buat, yang kami gandeng.
Itu bisa membantu dalam sisi.
Mana barang laku, barang tidak laku.
Berapa keuntungan dan semuanya.
Itu dihandle dengan baik oleh partner kami Indogrosir.
Sedangkan kami, Bank Mandiri Taspen,
Fokus pada pembiayaan dan fasilitas financing yang dibutuhkan.
Baik penyimpanan uangnya maupun pembiayaannya.
Kami yakin bahwa dengan program Warung Mantap ini.
Maka nasabah kami pensiunan dapat menjadi pengusaha-pengusaha UKM.
Yang akan mampu memberikan penghasilan dan kesejahteraan bagi dirinya dan keluarganya.
Dan tentunya dapat berkontribusi juga untuk masyarakat sekitar.
Jadi tujuan mulia ini semoga di.
Diberkati Tuhan dan memberikan hasil yang baik bagi semua pihak.
Baik nasabah, Bank Mandiri Taspen maupun partner kami, Indogrosir.
Nasabah Bank Mandiri Taspen yang dibantu memiliki toko kelontong Wirausaha Mantap Sejahtera.
Yakin usahanya dapat membantu perekonomian keluarga.
Sekaligus memenuhi kebutuhan bahan kebutuhan pokok hingga jasa pembayaran bagi masyarakat sekitar.
Toko dilengkapi dengan 500-an jenis barang.
Ditambah dengan teknologi pembayaran yang dapat membantu wirausahawan melakukan pencatatan dan pendistribusian barang yang laku dan keuntungan yang diperoleh.
Saya buka gitu.
Saya buka ini, udah setahun saya buka ini, ya penghasilannya ya lumayan.
Tapi kan setelah kita memakai Indogrosir, kemudian kita diberikan dana lagi dari Mandiri ini, ya usaha kita tuh lebih bagus.
Karena baru seminggu ini saya memakai ini.
Eee.
Omset itu bertambah gitu, bertambah.
Karena apa? Karena barang.
Barang-barang tadi kan sebelumnya tidak ada, dengan ada Indro Grosir ini kan barang itu ada gitu.
Nah, jadi omset itu bertambah.
Bedanya lagi, Pak, kalau dulu kan manual.
Mungkin Bapak bisa cerita bedanya dulu dengan sekarang setelah mendapat pendampingan dari Presiden.
Nah, bedanya dulu itu sebelum ada program ini, tidak dengan ada dengan teknologi ini.
Kita itu tidak pernah tahu keuntungan berapa.
Kita dapat uang sekian, ya udah simpan, bisa bikin belanja.
Hari itu besok.
Nah, begitu ada program ini dengan ada teknologinya ini, setiap harinya dalam satu minggu itu.
Kita tahu berapa omset kita satu hari dapatnya, kemudian berapa keuntungannya, itu saja.
Pak, mudah tidak sih Pak bisa ikut program ini atau seperti apa pengalaman Bapak?
Nah, selama ini kan baru-baru aja, baru seminggu.
Jadi karena saya dari orang Kominfo, dari orang IT gitu kan, jadi ya mudah-mudahan saya anggap mudah.

nggak susah gitu ya

Kalau misalnya proses dari Bank Mandiri itu sendiri, ya kita kan pinjam ya, kita pinjam di situ.
Cuman SK terakhir pensiun, SK pensiun kita hanya karib.
Kartu rumah tangga, KTP, ya udah suami istri udah gitu.
Kemudian kalau misalnya dari.
Dari induk.
Grosir sendiri tidak ada, cuman kita infus karena ini dianggap dia toko kita ini.
Kan ada dua macam, ada yang gold, ada yang silver.
Kalau gold itu dia kita invest 90 jutaan, kemudian dia lihat luas toko.
Jadi dari luas toko kita ini diinvest dia hanya 35 juta.
jadi saya masukkan invest tiga puluh lima juta

Masuklah barang-barang itu sebanyak.
590 500.

Sembari meresmikan toko kelontong wirausaha Mantap Sejahtera di Medan Deli.
Pimpinan Bank Mandiri Taspen juga membagikan bantuan bagi warga sekitar toko.
Sebagai bentuk kepedulian bagi masyarakat di masa pandemi COVID-19.
Agus Pratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.